Kembali lagi sama saya Chef Priscil.
Kali ini saya punya menu yang spesial banget.
Jadi ada beberapa request.
Karena saya tahu beberapa dari antara pemirsa.
Ada yang pasti yang vegetarian atau yang vegan.
Atau yang lagi mengurangi makan daging.
Jadi kali ini saya mau bikin semur sayur dan telur.
Ini saya sekarang lagi habis potong si tempenya.
Tempe atau tahu, variannya itu kita bisa ganti-ganti sesuai selera.
Kalau saya sih ganti tahu atau ganti tempe untuk pengganti si dagingnya.
Saya punya kemiri.
Kemirinya ini jangan lupa kita sangrai dulu.
Kita pakai kurang lebih sekitar 7.
Bawang merahnya saya pakai 5 siung.
Ini saya mau potong aja bagi dua.
Ketumbarnya saya pakai 1/4 sendok teh.
4 sendok teh.
Lalu saya punya kayu manis, nanti kita nggak mau blend.
Dan saya punya ada jinten atau cumin.
Kita pakai sama kurang lebih 1/4 sendok teh.
So, bawang merah, bawang putih, ketumbar, jinten, kemiri.
Ini kita mau blend jadi satu.
Boleh pakai air, boleh pakai minyak.
Boleh pakai minyaknya, maksudnya minyak olive oil boleh.
Kita boleh pakai minyak sayur biasa.
Kita kasih sedikit aja.
Ini supaya waktu kita halusin itu lebih gampang.
Halusin, jadi sampai halus banget.
Ya, tuh saya mau halusnya seperti ini.
Oke, ini tinggal kita tumis.
Jadi kalau ada yang memang tidak vegetarian atau lagi tidak mengurangi makan daging,
Boleh dikasih daging ya.
Mungkin dikasih paha ayam, jadi kayak semur ayam.
Dikasih daging sapi juga boleh.
Ada yang suka mungkin dikasih daging-dagingan yang lain.
Mungkin kayak dikasih ribs juga enak.
Ini mau ditumis.
Sampai agak sedikit kering.
Tuh, ini udah mulai kering.
Ini boleh dilihat.
Banget. Bawang putih, bawang merah, kemiri itu the best.
Ini udah mulai kayak gini.
Kita pakai kayu manisnya kurang lebih segini.
Kayak 2 sendok.
Lalu saya punya pala.
Palanya ini kita pakai pala yang masih utuh ya.

Kalau nggak ada boleh pakai palanya.
Pala yang bentuknya powder atau bubuk.
Kita pakai kurang lebih
Sampai kayak ada aromanya gitu aja deh.
Daripada satu pala utuh.
Saya mau semurnya itu nanti wangi banget. Right.
Oke, yang tinggal masuk adalah
Jadi ini saya punya kaldu.
Kaldunya boleh pakai kaldu ayam.
tapi kalau yang lainnya boleh pakai kaldu ayam
Kaldu-kalduan.
Boleh pakai kaldu sayur.
Atau pakai bunga pekak juga sebenarnya enak.
Saya punya 2 batang serai.
Dua batang serai ini saya mau hancurin aja kayak gini.
Masuk 2 batang serai.

Kalau di luar negeri saya nggak akan nemu daun salam se-fresh ini.
Masukin. Saya pakai
hmm manis banget
Masukin.
Kita masukin tempenya. Tempenya masuk.
Ini tempenya mau kita masak.
Masak sampai air.
Daripada si kaldu yang tadi itu.
Kayak agak meresap.
Kita masukin kentangnya.
Ini saya pakai kentangnya tadi 2 buah.
Saya kupas, saya potong kecil-kecil.
Ini kita di sini saya masukin garam dan merica deh, boleh.
Kita kasih garam.
Sekitar setengah sendok makan.
Saya mau kasih black pepper.
Pakai white pepper juga boleh.
Saya mau pakai gula.
Kita kasih gula setengah sendok makan.
Oke, ini tinggal kita tutup 10 menit.
Nanti kita buka, kita cobain, baru masuk telurnya.
Kita tunggu ini sampai matang.
Oke, ini udah 10 menit.
Kayaknya udah matang.
Kita tinggal masukin telurnya.
Oke, ini kita tutup lagi sebentar.
Jadi ini boleh dimakan pakai nasi.
Boleh dimakan begini aja.
Karena udah ada kentangnya.